Selain Gunung Agung, aktivitas Gunung Bromo di Probolinggo juga menunjukkan peningkatan.
Dalam 2 bulan terakhir terjadi beberapa kali letupan dari dalam dapur magma yang terdengar hingga radius 3 km.
Warga sekitar lereng Gunung Bromo kini mulai waspada.
Peningkatan aktivitas Gunung Bromo di Kabupaten Probolinggo seperti yang terlihat pada Selasa pagi.
Kepulan asap berwarna putih sedang hingga tebal menyembur dari dalam kawah.
Tebalnya asap yang menyembur ini disebabkan karena curah hujan di wilayah Bromo tinggi, sehingga menyebabkan kawah terisi air hujan.
Ketinggian asap yang mengandung uap air ini berada di kisaran 50 hingga 900 meter di atas bibir kawah.
Mengarah ke selatan barat daya dengan tekanan lemah hingga sedang.
Dari data seismograf pos pantau Gunung Bromo di Dusun Cemoro Lawang, Desa Ngadisari, Kecamatan Sukapura,
Gempa tremor terus terjadi dengan amplitudo 0,5 sampai 1 mm.
Selain itu, suara gemuruh.
Dari dalam magma terdengar hingga ke perkampungan warga dengan radius 3 km atau terdengar hingga pos pantau.
Untuk aktivitas Gunung Bromo sampai pagi ini itu masih dalam tingkat level waspada ya, level 2.
Terus teramati visualnya itu tinggi asapnya sekitar 50 hingga 900 meter dari puncak kawah.
Saat ini aktivitas Gunung Bromo masih fluktuatif dan karakter letusan Bromo sulit ditebak.
Bisa meletus sewaktu-waktu.
Sementara itu, terkait erupsi yang terjadi di Gunung Agung, Bali, tidak ada kaitannya dengan aktivitas Gunung Bromo yang fluktuatif.
Status Gunung Bromo saat ini adalah waspada dengan radius aman 1 km dari bibir kawah.
Warga dan pengunjung diharapkan tidak mendekat ke bibir kawah.